Oh iya, makasih ya.
Kang Parman nggak sarapan?
Tadinya nggak lapar.
Apa gara-gara dibilang gratis?
Tapi nanti Lilis titip beli beras ya.
Itu bukan gratis.
Anterin ke pasar.
Saya mau sarapan.
Biasanya juga nggak sarapan.
Saya mau minta uang dulu sama Lilis.
Buat beli beras.
Saya mau beli sendal, bukan beras.
Saya mau minta uang dulu sama Lilis.
Yang mau beli sendal saya.
Buat beli beras.
Saya mau beli sendal, bukan beras.
Saya mau minta uang dulu sama Lilis.
Beli beras.
Jadi.
saya mau beli beras
saya mau beli beras
saya mau beli beras
udah tau maksudmu kenapa mesinnya mati
gue kameramen bukan montir
kata sabto gue kameramen bukan montir
Bos, saya ngomong Marisa.
Maaf, aku kira nggak ada penumpang.
Mau wawancara Krisdayanti.
Wartawan ya, Mbak?
Krisdayanti itu penyanyi, bukan wartawan.
Bos minta kita ngeliput penangkapan teroris.
Bang, tolong anterin ke tempat penyergapan teroris.
Takut.
Seru tahu.
tidak kata imom itu
Abang tukang ojek kan?
Yang satu campur mie kuning sama mie putih.
Jangan pakai seledri sama mecin ya.
Yang satu mie kuning aja.
Kalau cuma mie kuning, apa enaknya sih?
Ya pakai bumbu kuah sama baksonya.
Eh, mau ngapain?
Rongsokan apa jemuran?
Loh, kok nggak pakai kecap, saus sama cuka?
Iya lupa.
Cuma numpang lewat.
Ojek, Bang, ke Jalan Haji Nawi.
Kok nggak mau?
Terserah saya dong, kan saya ngojek.
Salah seorang tersangka teroris yang
Kok gak percaya sih? Swear.
Ini lagi liputan.
Gitaris. Kayaknya sih bakalan seru banget.
Kayaknya serunya udah bakalan mulai nih.
Udah dulu ya. Bye.